Ini bukan di kampung nelayan.
Melainkan permukiman di wilayah Kecamatan.
Pekalongan Utara, Jawa Tengah yang terendam banjir.
Keadaan ini membuat Nuryanto dan Hidayah.
Harus memutar otak mengganti sepeda kayu dengan perahu.
Agar tetap bisa berkeliling menjual sayur dagangannya.
Bagi keduanya, banjir bukan alasan berpangku tangan menunggu bantuan.
Apalagi penghalang mencari rezeki.
Kehadiran Nuryanto dan Hidayah ini sangat dinanti warga.
Yang memilih tetap bertahan di rumah.
Mereka tetap bisa memenuhi kebutuhan asupan harian.
Meski banjir masih menggenang.
Kalau dari rumah sampai pasar jalan kaki sejam.
Terus dari pasar kan langsung keliling.
Nanti kalau pulang sampai jam.
Banjir juga tak menghalangi niat baik sepasang kekasih.
Menjalani akad nikah.
Menggunakan baju pengantin lengkap.
Mempelai perempuan naik bak mandi bayi.
Sementara pengantin pria dinaikkan di atas ember.
Berdasarkan keterangan dari pengunggah video,
Dari akun @windisatria yang dikutip dari detik.com.
Peristiwa ini terjadi pada hari Sabtu 20 Februari 2022.
Di kawasan Tegal Parang.
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan sekitar pukul 10 pagi.
Saat kejadian, warga sekitar spontan saja membantu keluarga pengantin.
Karena tidak ada perahu karet yang bisa menjangkau rumah pengantin.
Yang berada di dalam gang.
Prihatin melihat warganya kesulitan mendapat ambulans.
Untuk berobat ke fasilitas kesehatan.
Muhammad Fahrurozi, rela mengubah minibus miliknya.
Yang baru dibeli satu tahun lalu.
Semua biaya modifikasi untuk mengubah minibusnya.
Menjadi ambulan berasal dari menyisihkan sebagian gajinya.
Sebagai petugas di Polsek Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Setiap hari 24 jam saya standby-kan di rumah maupun di balai desa.
Jadi kita siapkan nomor telepon ke warga.
Jadi siap untuk 24 jam siap digunakan, kita siap membantu.
Ini gratis atau bagaimana?
Dengan hadirnya ambulan gratis ini,
Warga kini tak perlu lagi menunggu lama.
Menuju puskesmas atau rumah sakit.
Tim Liputan, CNN Indonesia.